Aku ramal, nanti kita akan bertemu di kantin.
Terjun sebagai anggota boyband cilik pada 2009.
Kini nama Iqbaal Ramadhan mulai diperhitungkan dalam dunia seni peran.
Sejak sukses memerankan karakter Dilan dalam film Dilan 19.
Jangan pernah bilang ke aku ada yang menyakitimu.
Tak tanggung-tanggung, Dilan menjadi film terlaris sepanjang 2018.
Dengan raihan 6 juta penonton.
Jangan rindu, berat. Kamu nggak akan kuat. Biar aku saja.
Setelah populer kepada CNN Indonesia.
Iqbal mengaku kurang nyaman terhadap citra diri yang berkembang di masyarakat.
Khususnya di kalangan penggemar.
Kamu senang mikirin aku?
Senang dan bingung. Bingung gimana cara berhentinya.
Maunya deket kamu terus. Kalau deket kan nggak perlu mikirin.
Berbicara mengenai image.
Iqbal, di masyarakat ada anggapan bahwa kamu adalah orang yang innocent, unyu-unyu gemes.
Ini pengen gue address dari kapan tahu.
Oke, rajin ibadah, concern sama pendidikan, setuju nggak sih dengan citra tersebut? Sebenarnya.
Sebenarnya dari prejudice atau kayak gambaran orang-orang tentang gue.
Mungkin ada beberapa yang benar, ada beberapa yang enggak sih.
Tapi yang gue lihat adalah semenjak Dilan ini.
Gue bener-bener dijadiin panutan.
Kayak kalau misalnya gue dijadiin panutan dan someone to
Look up to, buat gue itu nggak masalah sama sekali, terima kasih.
Yang jadi masalah adalah orang tuh sekarang ngeliat gue udah kayak ngeliat nabi, tau nggak?
Gue telepon suatu hari terus gue bilang,
Kenapa sih orang tuh ngeliat aku kayaknya semua tuh bener gitu.
Kayak semuanya tuh dibenarkan gitu apa pun yang gue lakukan.
Dan buat gue ini yang jadi problem gitu, ini yang jadi salah gitu.
Berharap dapat lepas dari bayang.
Bayang Dilan, saat ini Iqbal tengah mempersiapkan diri.
Untuk proses syuting film Bumi Manusia.
Dirinya didapuk memerankan Minke.
Salah satu tokoh sentral dalam cerita karya Pramoedya Ananta Toer.
Sekitar tahun 2008 yang.
Memang karena basicnya dari awal tuh di musikal teater ya.
Jadi dari awal tuh memang diajarin.
Apa ya, untuk selalu bisa menjadi gelas kosong gitu.
Gelas kosong yang bisa diisi oleh apa pun gitu.
Makanya kenapa gue look up banget sama Johnny Depp.
karena dia tuh bener bener ability dia itu bener bener bisa diisi oleh apapun gitu makanya kenapa gue look up banget sama johnny depp
karena dia tuh bener bener ability dia itu bener bener bisa diisi oleh apapun gitu

fluent banget kayak
Nggak mungkin ada orang yang lebih bagus dari Jack Sparrow daripada.
Nggak mungkin ada orang yang jadi Willy Wonka lebih bagus dari Johnny Depp gitu.
Jadi kayak itu yang pengen gue.
Itu yang pengen gue emphasize juga ke orang-orang gitu.
Kayak nggak ada orang lain yang bisa jadi Dilan selain gue.
Begitupun nanti sebagai Minke gitu.
Kayak orang tuh ngeliat Minke ya.
Ya Iqbal gitu.
Ya gitu. Jadi Aktor sekaligus penyanyi berusia 18 tahun ini berharap.
Ke depannya ia dapat menjadi tolak ukur kualitas sebuah karya seni yang baik.
Baik di bidang seni peran maupun musik.
Nadia Laras, Jakarta. Cemburu itu cuma buat orang yang tidak percaya diri.